Jauh sebelum Dubai menjadi kota metropolitan seperti ini, Dubai hanyalah hamparan padang pasir.
Ya, Dubai memang terletak di gurun Arabia yang didominasi oleh pola gurun berpasir.
Dan saat ini saya berada di Lehbab, 50 km dari pusat kota Dubai yang berbatasan dengan kota Sharjah.
Tempat ini menjadi salah satu destinasi wisata unggulan yang ada di Dubai.
Wisatawan diajak berpetualang di tengah gurun dengan menggunakan mobil berpenggerak ganda alias mobil 4x4.
Aktivitas ini populer dengan nama dune bashing.
Tentu saya tidak mau melewatkan ini.
Eits, sebelum dimulai, ada hal teknis yang harus dilakukan.
Meski tidak tampak ada jalur tetap di gurun ini,
Zahid, sang pengemudi sekaligus pemandu wisata seolah sudah hafal di luar kepala.
Jalur mana yang harus ia lewati dengan aman.
Ini baru awal perjalanan tapi sudah disuguhi dengan atraksi yang seperti
Di Indonesia saya cukup terbiasa.
Masuk ke hutan dengan menggunakan kendaraan 4x4 atau melakukan off-road.
Tetapi dengan kecepatan tinggi seperti ini dan di medan berpasir ini baru pertama kali.
Dan cukup mengocok perut ya.
Zahid mengemudikan mobil ke atas bukit berpasir.
Tapi ini belum selesai, karena setelah ini masih ada aktivitas yang memacu adrenalin lainnya yang akan saya lakukan.
Saya akan mencoba.
Cukup beruntung tidak terjatuh dari papan seluncur.
Lumayan lah ya buat pemula.
Menyenangkan sekali ya.
Tapi kalau kita harus balik lagi ke atas, lumayan.
Puas bermain sandboarding, saya melanjutkan petualangan di gurun.
Jelang matahari terbenam.
Sambil menunggu matahari terbenam, kita bisa menikmati gurun ini sambil menunggang unta.
Dan inilah salah satu cara terbaik menikmati senja di Gurun Arabia.
Jika Anda berkunjung ke Dubai dan ingin berpetualang di gurun seperti ini,
Cukup banyak pilihan paket wisata dengan kisaran harga 25 dolar Amerika Serikat per orang.
Atau sekitar Rp350.000.
Paket ini sudah termasuk jamuan makan malam dan menonton pertunjukan.
Wisata ini tetap dibuka di masa pandemi COVID-19 dengan tetap mewajibkan protokol kesehatan.
Data Dubai Tourism Annual Visitor Report 2019 menunjukkan,
Desert Safari Tour menjadi salah satu atraksi wisata di Dubai yang dipilih oleh 41% wisatawan internasional.
Selain itu, safari gurun yang populer di Dubai juga menduduki ranking pertama pengalaman pariwisata terbaik di dunia.
Dessert safari tour saya hari ini yang cukup melelahkan ditutup dengan menyantap samosa.
Penganan khas dari Asia Selatan, pastry berbentuk segitiga yang berisi.
selain itu safari gurun yang populer di dubai juga menduduki ranking pertama pengalaman pariwisata terbaik di dunia versi trip advisor traveler's choice award dua ribu dua puluh mengungguli pizza dan gilato cooking class di kota florence italia dan papan

selamat datang di dubai